Idul Fitri, sejumlah cabai harganya merosot.
Di antaranya harga cabai merah keriting dan juga harga cabai rawit karena stoknya yang melimpah.
Padahal pada pekan pertama Ramadan, harga cabai rawit melonjak hingga Rp120.000 per kilogramnya.
Pantauan di Pasar Kodim, Jalan Teratai, Kecamatan Sukajadi, Kota Pekanbaru, Riau.
Harga komoditi yang mengalami penurunan pasca Lebaran Idul Fitri, yakni cabai merah.
Saat ini cabai merah asal Jawa dan Medan dijual pedagang Rp30.000 per kilogram.
Dari sebelumnya Rp50.000.
Bahkan pada awal Ramadan, harga cabai merah asal Jawa dan Medan menyentuh Rp85.000 per kilogramnya.
Sementara cabai merah asal Bukit Tinggi, Sumatera Barat, harganya Rp60.000 per kilogram.
Dari sebelumnya pernah mencapai 100.000 per kilogram.
Selain cabai merah, harga cabai rawit juga sudah stabil.
40 hingga Rp45.000 per kilogram.
Padahal pada pekan pertama Ramadan, harga cabai rawit tembus hingga Rp120.000 per kilogramnya.
Diakui pedagang, harga sejumlah bahan pokok mengalami penurunan sejak awal Lebaran lalu.
Minimnya pembeli akibat pulang kampung membuat stok cabai merah di tingkat pedagang melimpah.
Yang Cabai ya, kalau cabai turun. Dari berapa, Bang? Turun drastis, ya, dari 50 ke 30. Itu cabai apa, Bang? Cabai merah yang dari Jawa sama Medan.
Tapi kalau yang bukit masih bertahan dia 60 bukit ya.
Kalau untuk rawinya masih normal, 40-an, sama yang bukit 45.
Bawang dari 30 tembus ke 50.
Sama kalau tomat masih stabil.
Sebelum raya sama hari ini sama, masih 18.
Saat ini bawang merah harganya mencapai Rp50.000.
Dari sebelumnya Rp30.000 per kilogram.
Kenaikan itu dipicu meningkatnya permintaan bawang merah.
Sementara pasokan yang masuk jumlahnya terbatas.
Sementara harga tomat masih tinggi.
Yakni 18 hingga 20 ribu rupiah per kilogram.
Sawino Ardi, Kompas TV, Pekanbaru, Riau.